Kalau di laundry lebih wangi dan lebih rapi sih.
Karena mungkin ini Bu, maksudnya dari relasi basket itu bisa jadi kayak membangun bisnis yang baik gitu kan dari basket basket itu lu kenal banyak orang, jadi kayak lebih enak gitu.
Masuk A, berarti yang super ya.
Selain karena sedikitnya orang yang memiliki kemampuan membatik.
Dan lalu kemudian misalnya kalau kita cek itu, misalnya ada yang nyoblos gambar partai dan orang.
Nah, sedangkan di sisi lain Tokopedia nampaknya masih kurang untuk mengembangkan live shoppingnya gitu.
Pernah bicara-bicara walaupun ya.